Ketetapan MPR nomor 1 garing MPR garing.
Menyatakan bahwa TAP MPRS nomor 33 garing MPRS garing 19.
Sebagai kelompok ketetapan MPRS.
Yang dinyatakan tidak berlaku lagi.
Dan tidak perlu dilakukan tindakan hukum lebih lanjut.
Menjelang peringatan Hari Pahlawan, Presiden Joko Widodo menegaskan
Pemerintah mencabut TAP MPRS nomor 33 garing MPRS tahun 1999.
Pemerintah menegaskan bahwa TAP MPRS tersebut tidak berlaku lagi.
Salah satu poin dalam TAP MPRS yang dicabut itu disebutkan.
Presiden pertama Soekarno melindungi tokoh gerakan Partai Komunis Indonesia atau
Bung Karno adalah pahlawan bangsa berdasarkan sejarah.
Soekarno pun telah diberi penganugerahan gelar pahlawan proklamator 19.
Dan gelar pahlawan nasional pada 2008.
Insinyur Soekarno telah dinyatakan.
Memenuhi syarat setia dan tidak mengkhianati bangsa dan negara.
Yang merupakan syarat penganugerahan gelar kepahlawanan.
Menanggapi pernyataan Presiden Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP berharap.
Negara meminta maaf kepada keluarga Bung Karno.
Ketua DPP PDIP Ahmad Basara kepada cnnindonesia.com menegaskan.
Permintaan maaf itu dirasa perlu karena tudingan yang ditujukan kepada Bung Karno dalam hal G30S tidak pernah terbukti.
Apalagi menurut Basarah,
indonesia dikenal dengan negara yang berpengaruh dengan kebenaran

Basarah pun mengapresiasi sikap Presiden Jokowi yang kembali menyatakan secara tegas.
Bahwa Soekarno adalah pahlawan, bukan pengkhianat bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia.